Berangkat kerja bawa kunci rumah.
Pakai kemeja yang udah dibordir.
Mana suaranya Sobat Rupiah?
BI Nativest kembali hadir.
Acara BI Nativest 2020 yang menjadi puncak rangkaian acara Feskabi ini.
Jadi tempat paling tepat untuk generasi digital bisa berkarya.
Sambil belajar langsung dari ahlinya.
Acara ini dibuka dengan berbagai workshop untuk para peserta.
Ada kelas vlog yang dipandu oleh Thomas Herda.
Kelas animasi oleh Wahyu Aditya.
Sampai kelas short movie oleh Angga Dwimas Sasongko.
Di BNTPS workshopnya dari Angga Dwi Sasongko.
Harus ditentukan tema, harus ditentukan premisnya.
Gitu. Sebagai animator itu harus ini bisa lebih kreatif terus-menerus.
Peserta juga diajak untuk ikutan jelajah Museum Bank Indonesia.
Berbincang santai mengenai kopi Nusantara.
Dan yang paling ditunggu adalah
Penganugerahan pemenang kompetisi blog dan video.
Yang mengangkat tema QR Code Indonesian Standard atau QRIS.
Informasi dari ya internet, terus saya coba bikin videonya.
Pengerjaannya kurang lebih 1 minggu.
Itu kan 1.700 apa itu. Lolos ke 35 besar.
Terus ke sini dan alhamdulillah ini bisa jadi juara satu dan gak
Saya meriset data-data, kemudian setelah terkumpul.
Kemudian mulai merangkai, kemudian mulai menulis.
QRIS, pembayaran ala milenial.
Gimana kita milenial untuk mendukung juga program dari Bank Indonesia.
Film ini terinspirasi dengan di daerah saya.
Ada sebagian yang kontra, menolak gitu.
Jadi saya terinspirasi dari itu.
Konsep videonya reka adegan seorang laki-laki.
Di mana yang sedang buru-buru mau pergi meeting.
Dan dia lebih memilih ketinggalan dompet daripada HP-nya.
Saya pikir saya selalu memberi semangat untuk teman-teman.
Untuk mengikuti berbagai kompetisi yang ada.
Karena melalui kompetisi inilah ada kesempatan untuk berjejaring.
Kemungkinan-kemungkinan baru untuk memperkenalkan diri ke publik.
Blog dan video menjadi cara yang kreatif untuk menggaungkan cara pembayaran.
Dengan kode QR standar Indonesia ini kepada masyarakat luas.
Anak-anak sekarang kan tentunya anak-anak muda itu.
Mereka yang sangat inovasi dan buat mereka kan gaya banget.
Kita tuh bayar udah nggak pakai uang lah, tapi kita bayar pakai handphone gitu.
Jadi dan itu sekarang menjadi salah satu bidang yang sedang dikembangkan oleh Bank Indonesia.
Bagaimana kita meningkatkan sistem pembayaran kita ke arah era digital.
Ada dua, yang pertama literasi mengenai tugas dan peran Bank Indonesia.
Yang kedua, untuk anak-anak muda, pemanfaatan teknologi untuk entrepreneurship.
Menjadi sumber-sumber produktivitas dan sumber-sumber ekonomi ke depan.
Ini karena itu udah keren banget, udah oke gitu.
Dan ternyata teman-teman di Bank Indonesia juga banyak yang tahu lagu Sheila on Seven.
Even Deputi Gubernur Senior Bank Indonesia pun punya effort.
Untuk bisa ikut nyanyi bareng sama Sheila on Seven.
Sebuah penghargaan yang luar biasa buat Sheila on Seven.
Dan seluruh jajaran petinggi BI maupun siapa pun yang hadir malam hari ini.
Sobat Rupiah nggak sempat ikutan BI Nativest 2020?
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.